Vaksin CoronaVac merupakan salah satu dari empat vaksin di seluruh dunia.
Yang sedang memasuki uji klinis fase ketiga.
Tim peneliti Fakultas Kedokteran Unpad sebagai penyelenggara uji klinis menyatakan.
Ada 5 tahap yang harus ditempuh partisipan selama uji klinis.
Setiap tahap disebut dengan istilah visit atau V.
Pada kunjungan pertama atau V0, partisipan akan melakukan tes kesehatan secara umum.
Dan melakukan swab PCR.
Selain itu, para partisipan diberikan edukasi mengenai apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan.
Pada tahap V1, partisipan kembali melakukan tes kesehatan.
Pengambilan sampel darah, serta rapid test sebelum mulai diberikan vaksinasi.
Tidak semua partisipan akan mendapatkan vaksin, karena sebagian akan mendapatkan placebo.
Nanti akan diterangkan di depan kepada calon subjek.
Bapak, Ibu, saudara-saudara mungkin ada yang mendapatkan vaksin COVID.
Dan mungkin juga ada yang mendapatkan placebo.
Dan itu nanti akan diberikan dua kali masing-masing dengan jarak interval 14 hari.
Selanjutnya dipantau sampai 6 bulan ke depan.
Itu untuk melihat keamanan, kemudian melihat kekebalan, dan kemudian melihat efikasi.
Efikasi itu adalah untuk mengetahui sejauh mana keefektifan vaksin COVID ini.
Untuk mencegah sakit COVID-19 pada mereka yang telah divaksin COVID-19 ini.
Tahap V2 merupakan vaksinasi kedua yang dilaksanakan 14 hari setelah vaksinasi pertama.
Pada tahap V3,
Pengambilan sampel darah kedua dilakukan.
Sementara tahap akhir atau V4 dilaksanakan 6 bulan setelah visit kedua.
Pengambilan darah terakhir akan dilakukan.
Meski berjarak cukup panjang.
Partisipan harus disiplin melaporkan kondisi kesehatannya kepada tim peneliti.
Setiap partisipan diminta untuk tetap berkegiatan seperti biasa.
Namun harus memperhatikan protokol kesehatan.
Serta gaya hidup sehat.
Agar kondisi kesehatannya tetap baik.
Angga Putra, Muhammad Iqbal, Jakarta.